Volume pemudik roda 2 di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten
Membludak dan belum terurai.
Pemudik masih terpantau tertahan cukup lama.
Dan belum bisa untuk melanjutkan perjalanan karena sesaknya antrean kendaraan.
Buffer zone tambahan yang digunakan untuk tempat parkir pemudik roda 2.
Tampak sesak dipenuhi oleh kendaraan.
Akibatnya, para pemudik tujuan Pulau Sumatera
Harus tertahan dan menunggu antrean yang cukup lama.
Untuk mengangkut penumpang yang akan menyeberang ke Pulau Sumatera.
Melalui Pelabuhan Ciwandan, disediakan juga 11 kapal feri
Yang disediakan pengelola angkutan.